Pemerintah akan menggelar sidang isbat untuk menentukan awal Ramadan 1440 Hijriah pada Minggu.
Beberapa lokasi pemantauan hilal pun digelar untuk melihat bulan baru.
Meski demikian, Badan Meteorologi, Klimatologi, Geofisika atau BMKG
Memprediksi pos pemantauan hilal di wilayah barat dan timur Indonesia terganggu akibat cuaca buruk.
Kementerian Agama akan menggelar sidang isbat yang dihadiri sejumlah ormas Islam.
Majelis Ulama Indonesia, BMKG, LAPAN, serta Duta Besar Negara Sahabat.
Untuk menentukan awal Ramadan 1440 Hijriah Minggu sore.
BMKG memprediksi bahwa pengamatan hilal atau bulan baru di wilayah barat dan timur Indonesia terganggu cuaca buruk.
Sumatera Barat, Sumatera Utara, dan Aceh terjadi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat pada sore hari.
Sementara itu, wilayah timur terutama Maluku dan Papua.
Terdapat sirkulasi yang terjadi di Laut Arafuru.
Dan Samudra Pasifik sehingga berpotensi hujan secara signifikan.
Prediksi kami yang agak terganggu untuk pengamatan hilal terutama di wilayah Indonesia bagian timur.
Seperti di wilayah Ambon, kemudian di wilayah Papua.
Ini perlu diwaspadai karena di sore hari kemungkinan hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Begitu juga dengan wilayah Sumatera Barat.
Seperti di wilayah Sumatera Barat, Sumatera Utara, dan Aceh.
Ini agak terganggu.
Namun untuk wilayah Jawa, Lampung, Sumatera Selatan.
Bangka Belitung, Kalimantan sebagian besar masih cukup aman.
Di wilayah Indonesia bagian timur.
Saat ini ada beberapa sirkulasi seperti Laut Arafuru dan utara Samudra Pasifik.
Ini ada sirkulasi, ini menyebabkan potensi hujan yang cukup signifikan di wilayah.